Pada pertandingan yang berlangsung di Aquatic Sports Palace, Hanoi, Vietnam, Selasa malam.
Atlet muda renang Fleren Chandrea Wonomiharjo berhasil mengungguli dua perenang Filipina.
Dengan catatan waktu 1 menit 3,360 detik.
Fleiren sendiri merasa terkejut berhasil meraih medali emas di kompetisi internasionalnya yang pertama.
Iya, dan aku juga baru masuk di Pelatnas itu tahun 2022 karena di tahun sebelumnya itu aku masih fokus di renang artistik.
Meski berbahagia, pelatih timnas renang Indonesia Albert Sutanto tak kalah terkejutnya dengan hasil di luar dugaan yang diraih Fleren.
Mengingat Fleren merupakan atlet muda yang minim pengalaman.
Clay ini kan dia baru debut ya, baru pertama. Kita tidak ada beban. Kemarin juga 2 hari nangis, nangis saja.
Banyak banget problemnya, takut dan segala macam karena.
Ini adalah pertandingan internasional pertama, sebelumnya adalah atlet renang indah.
Jadi baru pertama kali keluar negeri bertanding renang ya ini.
Nggak pernah ke sekecil apa pun di luar negeri, belum pernah.
Jadi pressure banget, tapi akhirnya dia bisa melancarkan tugasnya dengan baik.
Di sisi lain, perenang yang selama ini menjadi andalan timnas renang Indonesia, I Gede Siman Sudartawa.
Mengaku kegagalan mencetak hat-trick emas di SEA Games akan menjadi suntikan motivasi baginya.
Untuk mempersembahkan hasil yang maksimal di Asian Games.
Targetnya sih masih di Asian Games.
Aku pribadi mungkin istilahnya kalau buat aku udah istilahnya last dive lah, terakhir untuk Asian Games aku.
Habis itu mungkin planning buat pensiun sih.
Dengan raihan dua medali ini, maka timnas renang Indonesia telah meraih dua medali emas.
1 medali perak, dan 7 medali perunggu. Diego Basro, Nugrah.